Menteri Pertahanan Prabowo Subianto melakukan kunjungan ke Mabes TNI Cilangkap, Jakarta Timur.
Kedatangan Menhan Prabowo Subianto langsung disambut Panglima TNI Marskal Hadi Tjahjanto bersama jajaran Kepala Staf Tiga Matra.
Menteri Pertahanan Prabowo Subianto datang menggunakan mobil pribadinya Toyota Alphard putih dan langsung menjalani prosesi upacara jajaran kehormatan.
Dalam kedatangannya ke Mabes TNI Cilangkap, Prabowo diketahui memberikan pengarahan dan ucapan terima kasih atas rencana dan pencapaian program pembangunan Minimum Essential Force TNI yang telah dilakukan Panglima TNI serta Kepala Staf Tiga Matra yang sejauh ini sudah dianggap di jalur yang benar atau on the right track.
Selain itu, Prabowo memfokuskan untuk melakukan peningkatan alutsista serta sumber daya manusia di tubuh TNI.
Prabowo juga berjanji untuk bekerja keras dalam mengemban tugas Kemenhan.
Dalam mendukung pemenuhan kebutuhan alutsista yang dibutuhkan oleh TNI untuk menjaga kedaulatan negara kesatuan Republik Indonesia.